Jessica Kumala Wongso kembali akan menghadapi sidang lanjutan kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin hari ini.
Ya, jaksa penuntut umum telah menyiapkan sejumlah saksi.
Jaksa penuntut umum belum membeberkan siapa saja saksi yang akan dihadirkan dalam sidang hari ini di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sebelumnya, penuntut umum mendatangkan saksi ahli digital forensik Christopher Rianto pada sidang hari Rabu 10 Agustus 2016.
Saksi ahli menjelaskan isi CCTV di Cafe Olivier.
Ada beberapa momen yang disebut saksi ahli berkemungkinan Jessica menaruh sianida di es kopi meski belum ada bukti jelas yang menunjukkan hal tersebut.
Atas kesaksian itu Jessica menolak mentah-mentah. Menurutnya bukti CCTV yang diterangkan tidak asli.
Dan kini kita ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Maria Sarjana.
Ya, selamat pagi Maria. Sidang tewasnya Wayan Mirna Salihin kembali digelar hari ini.
Siapa saja saksi yang dihadirkan dalam persidangan?
Anissa, betul sekali bahwa memang hari ini kembali digelar persidangan atas tewasnya Wayan Mirna Salihin pada 6 Januari 2016 yang lalu.
Dan hari ini jaksa penuntut umum akan menghadirkan kembali saksi ahli.
Namun kali ini berbeda dengan persidangan sebelumnya.
Yang menghadirkan saksi ahli digital forensik dan juga saksi ahli forensik.
Namun hari ini akan dihadirkan saksi ahli psikologi.
Saksi ahli psikologi ini nantinya Andra dan juga Anissa akan digunakan untuk memperdalam mengenai sisi psikologis dari Jessica Kumala Wongso.
Yang memang beberapa waktu terakhir ini memang sedang dipertanyakan karena beberapa kali ketika melihat CCTV dan sebagainya dianggap cukup datar.
Namun memang kehadiran dari
Saksi ahli psikologi ini juga diharapkan bisa mengungkap hal-hal lainnya, yaitu kebenaran-kebenaran atas tewasnya Wayan Mirna Salihin.
Selain saksi ahli psikologi, Andra dan Anissa, hari ini jaksa penuntut umum juga rencananya akan memanggil asisten rumah tangga dari Jessica Kumala Wongso.
Di mana asisten rumah tangga inilah diduga mengetahui keberadaan celana panjang yang digunakan oleh Jessica Kumala Wongso pada saat bertemu dengan Wayan Mirna Salihin.
Dan kemudian saat itu juga Wayan Mirna Salihin menghembuskan nafas terakhirnya.
Ada yang kemudian tadi disampaikan oleh kuasa hukum dari Jessica Kumala Wongso, yaitu Otto Hasibuan, bahwa pihaknya menginginkan hal yang sama atau equal before the law.
Atau dalam bahasa biasa ini adalah setara secara hukum.
Di mana Otto Hasibuan juga meminta agar kliennya memberikan
Kemudian juga menghadirkan saksi-saksi dari pihak Jessica Kumala Wongso.
Jika kemarin Anissa dan Andra diputarkan kembali CCTV dari Cafe Olivier tempat Wayan Mirna Salihin saat itu menghembuskan nafas terakhirnya.
Dan ini pula yang kemudian dipertanyakan oleh Otto Hasibuan tadi ketika sempat kami tanyakan keaslian dari CCTV yang digunakan atau diputar dalam persidangan kemarin.
Otto menyatakan CCTV ini tidak valid karena bukan merupakan CCTV asli.
Kita merujuk pada sidang yang kemarin memang cukup seru karena memang pada saat sidang kemarin diputarkan kembali CCTV kemudian dianalisa oleh ahli digital forensik yaitu Muhammad Nur.
Dan di situlah dinyatakan beberapa ada gerakan-gerakan dari Jessica Kumala Wongso yang diduga melakukan tindakan atau membubuhkan sesuatu ke dalam kopi Mirna atau kopi Wayan Mirna Salihin yang kemudian diduga.
Ini merupakan sianida.
Namun memang dari potongan-potongan puzzle CCTV ini belum.
Ada satu gambar pun yang menunjukkan bahwa Jessica Kumala Wongso secara langsung menuangkan sesuatu ke dalam kopi Wayan Mirna Salihin atau kopi Vietnam yang kemudian Salihin saat itu.
Namun kemudian ada juga ahli forensik yang kemarin juga diperiksa dalam persidangan ini menyatakan bahwa ada tanda-tanda memang yang menyatakan bahwa Wayan Mirna Salihin ini meninggal akibat dari sianida.
Ada 5 tanda, Andra dan juga Anissa.
Di antaranya adalah warna hitam yang kemudian didapati dalam.
Bibir hingga kerongkongan atau tenggorokan dari Wayan Mirna Salihin ketika meninggal.
Kemudian ada sianida yang memang ditemukan di dalam lambung Wayan Mirna Salihin.
Tapi kita masih menunggu bagaimanakah nanti hasil dari persidangan kali ini dan juga persidangan selanjutnya karena sepertinya masih akan panjang, Andra dan Anissa, persidangan tewasnya Wayan Mirna Salihin ini.
Baiklah, terima kasih Maria Sarjana atas laporan Anda langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Memang ini merupakan sesuatu yang cukup panjang juga sidangnya.
Sidang lanjutan hari ini kita lihat bagaimana.
Ada dua saksi ya hari ini ya.
Ya, betul sekali.